Atau sebagai presiden.
Loh, saya mikir terus, loh, aneh menurut saya.
Jadi kalau saya milih wakil presiden, yang urusan presiden tidak diakui.
Kalau saya pilih presiden, wapres saya tidak diakui.
Dan kenyataannya memang begitu, pensiun saya cuma satu.
Hanya sebagai presiden.
Jadi saya bilang ya praktis saja.
Beda nggak sih?
Pensiun wapres sama wakil presiden.
Ini unik Indonesia loh.
Yang perlu juga oleh LIPI barangkali juga.
Nah, diteliti kenapa begitu.
Jadi Sekretaris Negara waktu itu mengatakan.
Enggak, Bu, enggak.
Terlalu jauh.
Ya supaya keren ya saya pilih yang presiden sajalah.
Inilah Indonesia, keunikan kita loh.
Sampai urusan begitu saja menurut saya aneh.
Padahal saya mendapat fasilitas dari negara.
Tapi yang untuk Wapres itu enggak dapat.
Inilah pengalaman dari sisi.
Kalau ditanya bidang.
Perpolitikan Indonesia ini.
Yang saya kadang-kadang berpikir.
Politik Indonesia itu sebetulnya arahnya mau ke mana?
Jadi juga ini di sini ada Pak Agus Wijoyo.
Dari Lemhanas saya sudah bicara pada beliau.
Pak, Lemhanas itu rasanya.
Mesti dibetulkan, Pak.
Jangan tidak jelas arahnya.
Sebetulnya mau ke mana toh?
Kalau bicara mengelola.
Lalu meneguhkan keindonesiaan.
Apa selama ini kita ini kurang teguh ya?
Sebagai bangsa Indonesia.
Karena penelitian penting sekali untuk pembangunan suatu negara.
Penelitian yang luas dan intensif diperlukan untuk menggali.
Dan mengoptimalkan sumber-sumber kekayaan alam.
Serta mengolah bahan-bahan yang diperoleh dari penggalian itu.
Penelitian-penelitian yang harus menjadi prioritas saat ini.
Adalah di bidang sandang, pangan, perumahan.
Industri berat, industri kimia dasar.
Pertambangan, penduduk, tenaga kerja.
Pendidikan, kesehatan, distribusi, komunikasi.
Pertahanan dan keamanan negara.
Serta mengenai efisiensi aparatur negara.
Harus ada penguatan terhadap tiga jenis penelitian.
Yaitu penelitian dasar atau basic research.
Saya bicara kepada Pak Nasir.
Pak, sekarang tuh udah jelas loh, Pak.
Karena kementerian kan dibagi.
Antara Pak Nasir sama.
Mengenai jenjang pendidikan.
Yang saya ketahui setelah kita ke SMA.
Dulu ketika saya begitu.
Pasti sudah dibagi oleh empat bidang.
Dulu namanya Pasti, Pasti Alam.
Budaya sosbud ekonomi.
Yang mau pergi ke perguruan tinggi.
Jadi pada waktu itu.
Pasti kita sudah diarahkan.
Universitas seperti saya.
Dari Pasti Alam.
Sudah disuruh baik oleh guru-guru.
Diberitahu kepada universitas-universitas.
Yang ada fakultasnya.
Mengenai ilmu pasti.
Dari sekolah ini, sekolah ini.
Sekolah ini masuk ke sana.
Tapi kalau sekarang aneh buat saya.
Mereka yang mau jadi mahasiswa.
Itu lalu dibiarkan saja.
Monggo dibuat penelitian benar ini.
Saya mendengar saja di UI.
Itu akan pensiun.
Jadi saya akan pusing kepala.
Katanya kita disuruh ini ke pendidikan.
Tapi sampai jalur akhir.
Itu tidak jelas.
Ini kalau dibiarkan terus.
Apalagi kita sudah menghadapi.
Bukan menghadapi, sudah jalan.
Apa tidak nanti yang dari luar datang ke sini?
Contoh untuk kesehatan.
Di sana lebih banyak tidak dapat pekerjaan.
Itu masih begitu banyak.
Satu dokter itu menangani berapa?
Sampai tingkat dokter, doktor, profesor.
Mau membuka fakultas kedokteran.
Sekarang kan sulit, saya setuju.
Tapi bukan dipersulit.
Wilayah timur saja tolong dihitung.
Siapa yang suka jalan-jalan ke sana?
Sekarang kita sudah punya undang-undang.
Yang begitu tadinya diharapkan oleh daerah.
Yaitu otonomi daerah.
Ketika itu saya menjadi wapres.
Ketika itu presidennya Gus Dur.
Ketika itulah diketok oleh DPR.
Untuk disahkan dan dijalankan.
Yang namanya Undang-Undang Otonomi Daerah.
Supaya daerah itu bisa bangkit menuju kemandirian.
Mereka dapat lalu berdiri sendiri.
Tapi pada kenyataannya.
Dan ini saya sudah bilang juga.
Pada yang berwenang.
Coba toh dievaluasi kembali.
Pada waktu mau dicanangkan.
Di dalam satu rapat kabinet terbatas.
Presiden menanyakan kepada saya sebagai wapresnya.
Bagaimana menurut Ibu Wapres?
Kita akan segera melaksanakan.
Ini adalah sebuah undang-undang baru.
Bagi republik ini.
Karena tadinya kan semuanya dipusatkan.
Nah, ketika reformasi.
Merasa bahwa tidak boleh kekuasaan pusat itu begitu besar.
Supaya bisa diturunkan.
Dari provinsi sampai ke kabupaten kota.
Tapi saya mengatakan.
Kalau saya melihat undang-undang ini.
Maka yang kurang ada.
Masalah potensi keekonomiannya.
Ketika itu adalah.
Ketika sebuah daerah.
Ingin untuk dimekarkan.
Yang harus ada adalah aspirasi.
Artinya jumlah penduduk.
Sangat tidak tercerminkan.
Saya bilang begitu.
Nah, waktu itu.
Dengan segala hormat saya.
Adalah Pak Trias Rasi.
Waktu itu menteri.
Itu kehendak rakyat.
Sudah harus dilaksanakan.
Mari kita lihat.
Kalau nanti sudah mekar.
Dari adanya aspirasi dan wilayah.
Apa yang ada di tempat itu?
Karena itu kan lepas dari induknya.
Kalau kita lihat implementasinya.
Setelah sekian tahun.
Dan saya sudah bilang kepada Mendagri.
Sebagai ketua umum partai.
Ini harusnya dievaluasi.
Kalau kita mau terbuka.
Dan berkata jujur.
APBD yang ada.
Kalau tidak percaya.
Bawa deh jalan-jalan.
Kayak mereka-mereka yang.
Nah, ini di sini ada Pak Polisi.
Saya enggak tahu.
Belum tentu ada.
Bagaimana mau mengamankan bagiannya ya?
Yang menurut saya.
Kan sekarang namanya.
Kalau saya ke daerah.
Pak, udah ada polsek belum di sini?
Siap belum, Bu?
Kami masih tetap.
Pak, sudah ada kantornya, Pak.
Siap, Bu, belum ada.
Nah, saya kan ketemu bupati.
Udah nggak usah bikin rumah dulu lah.
Ini aja dulu.
Ini bedah ya.
Karena katanya kan mengelola.
Ya kalau mau ngelola kan.
Nggak dibedah dulu?
Apa yang mau dikelola.
Itu baru persoalan pemerintahan.
Punyakah kita keberanian untuk mengevaluasi?
LIPI yang menjawab.
Lalu penelitian terapan.
Udah deh, jangan dulu deh.
Bangsa kita ini dikasih teknologi teknologi.
Yang waduh tinggi-tinggi segala macam.
Saya ingin teknologi tepat guna saja.
Tadi dikatakan sama Pak Nasir.
Yang menikmati kehidupan kekinian Indonesia.
Kasihlah mereka nih teknologi tepat guna.
Dulu waktu presiden.
Saya konsekuen melakukan hal itu.
Nggak usah ada pameran teknologi berat-berat.
Sekarang kasih sama rakyat teknologi yang tepat guna itu.
Mungkin ada yang meremehkan saya.
Tapi bagi rakyat ini berguna sekali.
Kalau orang lihat menanam padi atau.
Itu kan ibu-ibu bawa bakul.
Lalu bawa steak terserah.
Lalu ditusukkan stick ini ke tanah.
Lalu dia agak membungkuk miring satu-satu.
Oleh seorang anak muda.
Saya tidak tahu masih sudah dipakai apa belum.
Itu terus mengalir ke hilir.
Sehingga apa yang telah ditemukan dan sebagainya.
Itu dapat lalu segera diimplementasi.
Mungkin tahu toh kalau anak kecil dulu suka ada kereta dorong itu.
Dia hanya bikin dari itu.
Tidak tahu bagaimana.
Kereta dorong itu dibikinnya ada seperti kantong.
Ditaruh bibit di situ.
Lalu seperti ada apa ya, rem atau apa.
Setiap jalan dicetek.
Itu ada yang nusuk ke tanah.
Lalu dari kantong itu turun bibit itu.
Jadi orang hanya jalan begitu.
Saya bilang ini segera dijual.
Bagi kaum petani dan sebagainya.
Tapi saya tidak tahu dilaksanakan apa tidak.
Hal-hal seperti inilah yang saya lihat.
Indonesia itu tidak mau melakukan.
Sesuatu hal yang baik berkesinambungan.
Ganti orang, ganti aturan.
Tidak pernah melihat.
Ini adalah sebuah prospek ke depan.
Hal yang baik.
Yang perlu dilaksanakan.
Tidak perlu melihat orangnya.
Ini penyakitnya sebagai sebuah bangsa.
Yang sudah merdeka.
Kemarin Pak Jokowi bilang pramuka.
Harus punya karakter inovatif, kreatif.
Saya bilang sama beliau.
Ini betul apa enggak ya Pak?
Dilaksanakan apa tidak?
Kita sendiri ngalami.
Kalau bos tidak ada.
Belum tentu semuanya mau kerja sesuai.
Mesti bos ada di tempat.
Memang betul karena kita.
Inilah bangsa kita yang mesti kita koreksi ke depan.
Apakah itu masuk penelitian?
Kenapa tidak masuk?
Kalau kita saja mau menjadi teknologi yang tinggi.
Bahwa nanti manusia bisa dibantu oleh robot.
Tidak setuju saya.
Terus nanti pekerja kita diapakan?
Kalau semua mesin lalu dengan robotor semua.
Saya senang teknologi.
Tapi kan pikir dulu.
Manusia Indonesia yang 200 katanya.
Ini saja saya bolak-balik tanya statistik.
Benernya orang Indonesia tuh sekarang berapa toh?
Tepat atau kira-kira.
Kayaknya masih kira-kira, Bu.
Apa gunanya statistik, sensus penduduk, dan lain sebagainya?
Mari kita bedah.
Saya selalu memimpikan dan memperjuangkan.
Argan Indonesia memiliki suatu lembaga penelitian.
Yang kuat dan terkoneksi dengan berbagai.
Universitas dan perguruan tinggi yang ada di tanah air.
Seperti yang saya katakan tadi.
Saya mendukung agar pemerintah dan legislatif.
Dapat membuat keputusan politik anggaran.
Yang berpihak kepada lembaga-lembaga penelitian.
Dan ilmu pengetahuan.
Karena kadang orang kalau lihat saya tuh bener loh.
Kadang-kadang saya pikir.
Suka guyon dalam batin saya.
Saya ini kayak dianggap alien apa ya?
Ngelihatnya aneh loh.
Kalau politikus lihat saya tuh udah kayak.
Terus nanti kalau sejarawan lagi mikir lagi gitu.
Terus saya pikir.
Sebetulnya saya ini makhluk Indonesia yang ada di mana ya?
Apa terlalu banyak pengalaman saya?
Kalau CV saya di pampang situ.
Di sini ada Pak Hasto, sekjen saya tenteng.
Kenapa kok ibu nggak pernah kasih tahu?
Kalau ibu tuh kayak begitu.
Untuk apa ya?
Ya sudah, kalau orang anggap saya bodoh ya nggak apa-apa.
Kalau mau nganggap saya pintar.
Makanya sebetulnya saya nggak setuju kalau dokter dokter itu ditaruh gitu loh.
Orang yang tahu cuman saya kok.
Loh ya sebetulnya untuk apa coba?
Kita diam aja nggak nyebut, orang juga nggak tahu.
Padahal saya ya punya.
Jadi anggota DPR.
Tidak pernah satu menit juga.
Boleh, ini lucunya.
Boleh pindah komisi.
Jadi dari permulaan sampai saya dijadikan wapres.
Itu di Komisi 4.
Pembantu komisi yang untuk penelitian.
Saya bilang gini, Indonesia ini sok banget.
Untuk penelitian, kalau tidak percaya, ke DPRD.
Tidak pernah loh anggaran dari APBN.
Lo kok malah ditepokin?
Ya enggak dong.
Saya pernah bilang loh.
Tidak tahu Pak Nasir ini ingat apa enggak.
Pak, kalau masuk ke DPR untuk anggaran.
Beliau tuh kaget.
Lah kok gede men lho, Bu.
Kok malah situ ngomong kok gede men.
Yellow.
Lo katanya mau jadi politisi.
Loh, itu kan berpolitik.
Saya belain pada di sini loh.
Dari dulu loh.
Karena menurut saya nggak bisa Indonesia.
Dari kalangan intelektual.
Jangan kamu hidup di menara gading.
Aku nggak ngerti.
Mau hidup di Menara Gading.
Gading kan cuma sebegitu.
Saya kan sering berdialog.
Dan dialog saya memang kayak nggak masuk pikiran kan.
Tapi menurut saya masuk.
Maksudnya dia harus tahu.
Yang ada di bawah.
Untuk membumi dengan pengetahuan dia.
Nah, LIPI apa begitu?
Ya saya enggak tahu.
Karena kan semua.
Lebih banyak kepada politik.
Loh, penting, tapi.
Praktisinya ke bawah.
Saya baru pulang dari Thailand.
Itu teknologi lagi.
Jadi raja itu.
Kalau lihat situ mata saya.
Ini juga burem.
Nanti si bilang kemarin.
Tahu jabatannya, saya cerita begini, begini.
Ini bukan maksud saya narsis loh.
Ya itu tak tumpuk-tumpuk gitu.
Sebetulnya nggak usah.
Kalau ada yang dari.
Itu masuk apa? Pertanian ya.
Suatu jenis rumput.
Karena si raja ini melihat.
Tapi rajanya kan udah meninggal. Yang
Jenis rumput mengapa?
Sampai dikenal-kenalkan ke rakyatnya.
Karena akarnya itu.
5 meter ke bawah.
Dan sebagainya. Lalu.
Apa itu kalau?
Tepi jalan itu kan kalau.
Turap ya, turap apa?
Apa itu ya.
Kan biasanya pakai.
Semen dan sebagainya.
Kan mahal sekali.
Jadi itu bisa saling mengikat.
Dan sudah di.
Karena dia juga seperti.
Jadi seperti jaring-jaring.
Nah, menurut saya.
Teknologi tepat guna.
LIPI melakukan hal hal.
Seperti itu bagi rakyat.
Maka itu adalah rakyat kebanyakan.
Kan itu seharusnya.
Dari geografis kita yang kaya raya ini.
Seperti saya membuatkan.
Karena kalau melihat dari biaya.
Waktu itu belum ada Pak Polisi.
Ibu Mega telah melakukan.
Gratifikasi kan harus sesuai dengan.
Undang-undang gratifikasi ke sono.
Jadi saya berani.
Sebetulnya di mana ujungnya?
Saya makanya bilang ini hulu dan hilir.
Belum lagi di birokrasi.
Arogansi sektoral itu.
Buat saya.
Tidak usah lihat jauh-jauh.
Gitu Pak Haris.
Lihat aja kalau lagi ada.
Saya pernah loh.
Pengawal saya kadang-kadang juga sampai.
Saya turun aja.
Tanya, ini sebetulnya lagi.
Ini kabel apakah?
Ini lagi selain bikin solokan.
Oke, kebetulan kan saya liwat.
Jalan itu terus-terus ya.
Tutup. Kapan lagi?
Lah, belum selesai juga.
Turun lagi saya.
Hanya untuk membuktikan diri saya.
Tanya lagi, buka itu.
Yang sama, tapi ada.
Lagi. Oh, sekarang.
Apa makin hari?
Sebagai salah orang.
Yang segini lama-lama kan saya segini dong.
Apa tidak bisa?
Disinkronkan. Nah, tolong.
Diteliti, kenapa nggak bisa sinkron?
Saya terus terang saja.
Pak Jokowi. Kementerian.
Kan di rapat kabinet terus.
Apa nggak bisa sih sinkronisasi?
Dilakukannya selalu musim hujan.
Ketawa kan?
Saya memang karena.
Perempuan, ibu-ibu mesti berterima kasih.
Beda laki dan perempuan.
Perempuan lebih detail.
Jadi dia kejar.
Terus sampai akhir.
Global, karena mungkin ada niat.
Waktu sudah, tolong saya diberitahu.
Saya kalau kasih ceramah di

Dikasih sisa waktu 5 menit.
Saya sudah terasa.
Nah, dengan demikian.
Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati.
Kalau mau mengelola.
Sekarang menurut saya.
Dari segala macam bidang.
Lalu terus dengan diskusi.
Yang mau membedah diri.
Sampai di ujung sana.
Karena keberagaman itu bukan.
Suku bangsa dan sebagainya.
Seluruh pekerjaan kita.
Seluruh hal yang.
Dengan dinamika yang keras.
Mau diapakan republik ini?
Siapa yang menyinggung?
Aneh kalau buat saya.
Ini sedikit bicara politik.
Kita nggak berpikir logik.
Banyak sekali dari bangsa ini.
Dengan segala hormat.
Ini apakah akibat
Penjajahan 350 tahun.
Menjadi rakyat terjajah.
Tidak bisa menerima.
Musyawarah untuk mufakat.
Sekarang masih ada.
Orang yang sepertinya tidak.
Lah monggo, tapi ndak usah.
Datang saja, mari kita debat.
Objektif. Kalau sudah subjektif.
Kan lau akhirnya.
Pokoknya ya sudah, berhenti.
Tetap tidak bisa.
Itu adalah milik kita.
Itulah tadi disebutkan.
Mau meneguhkan kalau
Mengelolanya aja dengan cara musyawarah.
Mufakat tidak bisa.
Di dalam benak mungkin di segini orang.
Ada yang bilang nggak setuju saya sama.
Dapat memberikan.
Itu juga yang objektif.
Sekarang saya bilang, kalau negara kita.
Pecah. Itu lihat aja nih.
Sebagai insan manusia.
Indonesia. Kita tahu.
Di mana kita berdiri.
Di dunia ini.
Dan di antara bangsa-bangsa lain.
Di dunia. Kita ini.
Tanah air, apa artinya?
Terbesar di dunia.
Mana lagi ya? Banyak toh.
Di Pasifik itu negara-negara.
Pulau-pulau itu. Kalah.
Kita ini terbesar.
Dikaruniai oleh Allah.
Keberagaman. Kebayang nggak?
Kalau kita seragam.
Kalau seperti sekarang.
Suka terbakar. Kalau
Pinus. Udah dah.
Karena dia punya minyak.
Namanya, yang membuat cepat terbakar.
Tapi kan tidak, karena begitu.
Tumbuh lagi. Apa?
Bukan kekuatan dari yang di atas.
Kadang kita lupa loh.
Kalau kamu datang dari Sumatera.
Kalau kamu mau pecah-pecahkan.
Negara ini yang.
Adalah sebuah tanah.
Yang terdiri kepulauan saja.
Monggo, LIPI bantu.
Saya pernah memakai.
Satelit yang diperkuat.
Jadi dulu saya kepingin tahu.
Benarkah pulau kita?
Yang disebutkan di.
Buku-buku sekolah adalah 17.
Itu suruh saya hubungkan.
Dengan Rusia dan Amerika.
Kepulauan kita tuh waktu saya.
Itu sudah tergambarkan.
Ke mana ya? Apa itu?
Bukan, dulu apa tadi?
Ada yang sebut.
Pasti mungkin masih ada.
Ternyata 22 ribu sekian.
Ribu dikemanain?
Dijual apa dia apa nggak tahu deh.
Nggak ada perbaruan.
Katanya kepingin teknologi.
Modern. Mbok ya itu.
Dulu dah supaya benar.
Dulu saya dari dulu.
Sama Mendagri saya.
Kasih nama itu pulau-pulau.
Terserah, mau teh, mau.
Apel, mau opo, kasih.
Laut kalau mencari itu.
Gampang melihat dari koordinatnya.
Tantang kalau sekarang karena cuma tinggal
Itu mengelola.
Mengelola keindonesiaan kita.
Eh, kamu yang dari Lampung.
Saya tanya, kamu dari mana? Lampung, Sumatera.
Kamu dari mana? Jawa Tengah.
Kalau tidak dijaga.
Keindonesiaan ini menjadi.
Dari Jawa ke Lampung.
Apa dari Lampung ke Jawa. Ketawa.
Mereka, jangan ketawa.
Kalau tidak dijaga.
Itu bukan pembenaran.
Siapa yang harus?
Waktu kemarin saya bela presiden.
Saya mungkin udah baca.
Di viral medsos. Yang
Beliau. Lalu buat apa ya?
Susah-susah bikin reformasi ya.
Orang itu pengecut.
Datang baik-baik. Jangan.
Bullying orang nggak jelas.
Bapak-bapak itu diktator.
Saya juga pernah presiden.
Boleh, kenapa nggak boleh?
Lalu kalau negara
Ini tanya polisi.
Tuh, Pak Jenderal.
Bagus. Kita suruh.
Diam aja, Pak.
Nah, jangan ketawa loh, Pak.
Saya suka tanya gitu.
Mau apa? Mau didiemin?
Musuh masuk, oke.
Buat apa pengorbanan?
Sekian banyak pendahulu-pendahulu.
Raya yang kita cintai ini.
Seorang presiden itu buat perpres.
Nggak boleh ya, Pak?
Aspirasi dan sebagainya.
Lah kalau aspirasinya benar.
Nggak bener ya piye to?
Tuh, Pak Agus aja gini-gini.
Artinya dia setuju loh.
No setuju loh.
Bagaimana ya mau merubah?
Kan orang kita ini senang.
Ngelihatnya ke Amerika.
Itu sekitar 200 tahun.
Tambah sedikit, Pak.
Tahunan.
Dua kali di amandemen loh.
Itu apa nggak perlu LIPI juga ikut-ikut?
Pak, apa nggak perlu?
Saya ingin tanya aja dah sebagai warga bangsa.
Dijalankan tuh apa toh?
Kali amandemen ini.
Ibu, ya kalau yang
Gak bisa dijalankan.
Ada yang manggut.
Benar Pak, omongan saya ini objektif.
Wah, waktu itu kan.
Wah, padahal saya bilang.
Untuk apa toh Amerika?
Tahun yang saya dengar baru dua kali.
Konstitusi yang dibuat itu.
Kalau perlu dirubah.
Di situ, tapi saya sendirian.
Nahan. Udah saya bolak-balik.
Yang udah cukup.
Jalanin aja berapa.
Pasal lah yang dirubah. Wah.
Akibatnya sekarang gini.
Nah, monggo Pak Haris.
Ini bagian pengelolaan.
Jadi pengelolaannya kita.
Ambilnya aja yang gampang dulu deh.
Lalu dari situ.
Seperti yang saya usulkan.
Itu saya yang bikin loh.
Kemarin saya di BPJS dikasih.
Kehormatan lagi pakai.
Prasasti-prasasti apa?
Ih, makanya kalau pemimpin.
56 kali loh, Pak.
Dari pemerintah kasih DPR.
DPR minta perbaikan.
Balik lagi, kasih lagi.
Akhirnya sendiri tele-tele.
Bilang, udah deh.
Itu kan dari dua.
Sampai 2004 jangan diselesaikan.
Anggaran ini nanti aja.
Selesai. Itulah makanya.
Sekarang ada karena sistem.
Saya bilang seperti.
Bayi. Kalau nggak.
Melangkah dulu satu kaki.
Mana dia tahu bahwa kaki.
Berikutnya bisa melangkah.
Itulah makanya ada.
Nah, kenapa kok diam saja?
Itu paling tidak kurang.
Tidak ada yang namanya sempurna.
Diperbaiki terus, evaluasi.
Terus supaya maju ke depan.
Bukan mundur maju.
Saya melihat tata.
Pemerintahan Republik Indonesia.
Sekarang mujur maju, maju.
Baik yang mengikat.
Rakyat banyak. Itu.
Harus tetap dijalankan.
Tidak punya. Ketika.
Zaman Bung Karno.
Pola pembangunan semesta.
Jadi itu polanya tuh semesta.
Dipakai mau 50.
Tahun Indonesia ke depan.
Seperti apa, mau 100 tahun.
Seperti apa bisa. Lalu zaman.
Besar haluan negara.
Tapi kan garis-garis haluan.
Keseluruhan negeri ini.
Tahun pertama seluruh jalan.
Di republik ini dibuat.
Dengan APBN sekian.
Sekarang aduh nyatukan.
Berapa kabupaten aja.
Buat bikin jalan, aduh udah dah.
Saya masih perlu untuk.
Untuk pembangunan rumah.
Yang sana, Bu, saya sudah perlu jalan.
Karena itu terisolir.
Pak Hari sudah ngelirik saya terus.
Dengan segala ucapan terima kasih.
Saya diberi kesempatan.
Untuk paling tidak.
Sebanyak mungkin. Dan.
Pandangan saya itu dapat dilihat.
Pada hari ini. Semoga.
Ada artinya dan sekali lagi.
Terima kasih. Wassalamualaikum.